Ini Polda Metro Jaya benar, ya, adanya pelaporan yang telah dilaporkan ke Polda Metro Jaya.
Tentu pada konteks pelaporan, langkah Polda Metro Jaya ada pada proses penyelidikan.
Karena kan juga kita ketahui semua secara standar operasional prosedur.
Tentunya kita akan lakukan pendalaman.
Dalam hal ini, penyidik telah melakukan penyelidikan pasca adanya laporan.
Itu yang bisa kami sampaikan.
Ada berapa saksi, Pak, yang udah dipanggil?
Untuk proses penyelidikan tentu tidak bisa kami sampaikan ya.
Karena penyidik tentunya masih bekerja dalam konteks proses penyelidikannya.
Kalau Rocky-nya sendiri kapan, Pak Kabid dipanggil?
Sejauh ini kemarin ada 3 laporan ya yang kami.